Jajaran Polda Jawa Tengah menyiapkan skema rekayasa arus balik mulai sekarang, termasuk kemungkinan memperpanjang one way.
Saat ini one way direncanakan berawal dari Kalikangkung, namun Polda mempertimbangkan memperpanjang hingga diawali di Banyumanik.
Kemacetan di gerbang tol Kalikangkung Semarang pada H-3 dan H-2 nyaris berimbas.
Pada kelumpuhan arus mudik di Jawa Tengah, Polda Jawa Tengah memperpanjang one way dengan menambah one way lokal hingga tol Bawen bahkan tol Salatiga.
Sehingga dalam waktu 20 menit kemacetan akhirnya terurai.
Mulai saat ini. Meski arus mudik masih bergulir, Polda Jawa Tengah sudah menyiapkan beberapa skenario untuk mencegah antrian panjang.
Bahkan kemacetan di gerbang tol Kalikangkung Semarang, di mana salah satunya adalah memperpanjang one way dari Kalikangkung ditarik mundur hingga gerbang tol Banyumanik.
Melihat angka dari Jasa Marga. Jadi angka itu.
Nanti berapa bangkitan arus yang dari timur nanti bisa kita lihat, apakah nanti bantunya dari Kalikangkung, apakah dari Banyumanik, apakah dari 442, bahkan apakah dari Salatiga.
Supaya tidak terlalu membebani non tol juga.